Proyek MRT atau Mass Rapid Transit yang dimulai pada tahun 2013 berjalan terus.
Dan diharapkan setelah 4 tahun proyek ini tidak akan lama lagi akan selesai, mudah-mudahan di bawah dari 2 tahun ya.
Karena proyek ini merupakan sesuatu yang sudah ditunggu-tunggu oleh masyarakat.
Khususnya di ibu kota, karena diharapkan dapat mengurai kemacetan yang selama ini menjadi karakter dan ciri khas kehidupan di ibu kota ini.
Saat ini saya berada persis di bawah Bundaran HI ya, di mana seperti kita lihat tunnel sudah tampak selesai.
Dan saya akan menanyakan langsung kepada direktur utamanya mengenai bagaimana proses pembangunan MRT ini.
apa saja tantangannya
Tantangan, kendalanya.
Dan apakah kira-kira akan rampung tepat pada waktunya?
Bersama William P. Sabandar.
PT MRT Jakarta terus menggenjot pembangunan Mass Rapid Transit atau MRT yang digadang-gadang bakal menjadi solusi kemacetan di ibu kota.
Tahap pertama proyek ini terdiri atas dua fase, yakni jalur Lebak Bulus Bundaran HI dan jalur Bundaran HI Kampung Bandan.
Fase pertama sepanjang 15,7 km rencananya bisa digunakan pada Maret 2019.
Sedangkan fase kedua pengerjaannya baru dimulai 2018 nanti.

Pembangunan konstruksi fase pertama dimulai sejak 10 Oktober 2017.
Komitmen yang telah diberikan Jepang sebesar 125,2 miliar yen atau sekitar.
koridor satu mrt jakarta akan terdiri di jepang jepang akan memiliki satu lima miliar rupiah perusahaan di jepang
MRT Jakarta akan terdiri dari 13 stasiun yang terdiri dari 7 stasiun layang dan 6 stasiun bawah tanah.
Tersedia 16 rangkaian kereta yang masing-masing bisa membawa 1.800 penumpang.
Stasiun-stasiun bawah tanah MRT akan menjadi titik strategis dan menjadi prospek pengembangan sistem interkoneksi bagi properti, kawasan bisnis, dan moda transportasi publik lainnya.
Selain diharapkan dapat mengurai kemacetan.
Kehadiran MRT Jakarta juga dapat mendorong masyarakat untuk meninggalkan penggunaan kendaraan pribadi.
Ya, proyek Mass Rapid Transit atau MRT sudah dimulai sejak tahun 2000.
Nah, MRT ini barang yang ditunggu-tunggu khusus bagi warga Jakarta karena diharapkan akan menjawab.
Masalah kemacetan yang selama ini.
Paling sering dialami di ibu kota.
Nah, setelah hampir 4 tahun ya berlangsung.
Nah, bagaimana progres pembangunan MRT itu sendiri.
Katanya terus berjalan dan kita tentu saja harapkan on schedule.
Nah, terakhir saya di sini, direkturnya, khususnya direktur utamanya berbeda, tapi kita akan tanyakan langsung dengan direktur utama baru.
Bandar mengenai bagaimana sebenarnya progres terhadap pembangunan MRT ini.
Baik, Mbak Desi. Terima kasih.
Ya, dan ini bukan yang pertama kali saya di sini, Pak Willy.
Saya terakhir di sini lebih hampir satu tahun yang lalu.
Pada saat itu di sini masih ada apa tuh mesin bornya.
Jadi tunnel boring mesin.
Ada 4 tunnel boring mesin yang beroperasi ketika itu.
Ya, membor, mengeluarkan tanah ya.
Dan hari ini pekerjaan tunnel boring mesin itu sudah selesai sejak Februari.
Kemudian ini ditata, dibetonkan semuanya.
Seluruh pekerjaan tunnel sudah selesai.
Jadi sudah terhubungkan antara Bundaran HI di mana kita berada dengan Senayan.
Dan sekarang kalau bisa kelihatan ini adalah proses persiapan untuk pemasangan rel kereta.
Ini sebenarnya kan fase 1.
Fase satu.
Itu dari Lebak Bulus sampai Bundaran HI.
Nah, ini yang di bawah tanah.
Yang di bawah tanah.
Kalau kita bisa katakan persennya, berapa persen sebenarnya yang telah rampung sampai saat ini?
Total sampai hari ini itu 76%.
Itu rata-rata yang terdiri dari dua segmen.
Segmen yang di mana kita berada ini adalah segmen underground.
Di bawah tanah itu progresnya sangat tinggi, 88%.
Kemudian yang di ini 6 km.
Yang elevated layang itu 10 km itu progresnya 64%.
Jadi rata-rata kita totalkan 76% konstruksinya.
Tapi sebenarnya yang paling ready itu yang progresnya paling maju itu daerah ini ya. Karena ini.
Bagian dari koneksi ya.
Ini yang paling cepat.
Selain itu juga memang membebaskan lahan di selatan ya, khususnya karena itu elevated.
Ada beberapa pekerjaan pembebasan lahan yang baru bisa kita selesaikan.
Di akhir tahun lalu.
Sehingga memang progres di selatan, di elevated itu agak sedikit lebih terlambat.
Tapi kita catching up sekarang.
Dan harapannya di bulan Desember nanti kita akan di angka 93%.
Seluruh pekerjaan konstruksi itu bisa selesai.
Kereta kita akan mulai datang pertengahan tahun depan.
Dan Desember tahun depan itu mulai trial run.
Jadi operasi tetapi tanpa penumpang.
Sehingga nanti di Maret 2019 operasi komersial MRT itu bisa dimulai.
Karena waktu itu dijanjikan kan pokoknya akhir tahun 2018, awal tahun 2019.
Bagi kita bisa menikmati secara real itu kapan ya?
Maret 2019 untuk publik bisa menikmati itu di Maret 2019.
Tetapi konstruksi sudah mulai bisa dilihat di.
Agustus 2018 itu kita selesaikan konstruksinya. Nah.
Mungkin kita mengingatkan lagi dari segi rutenya.
Tapi kan nanti ada bagian yang di atas tanah.
Jadi flyover ada bagian yang di bawah tanah.
Dan kemudian nanti ke arah ke kota di Fase kedua. Itu fase kedua.
Itu di atas tanah itu sendiri.
Di bawah tanah kalau di kota.
Ini saya lihat ini bisa kita bisa langsung jalan sampai ke Blok M ya di
Kalau dari Bundaran HI itu ada 6 stasiun underground.
6 km, jadi kita di Bundaran HI.
Kira-kira 600 meter dari titik ini itu stasiun yang akan menjadi stasiun teramai nantinya.
Setelah itu Setiabudi.
Kemudian Bendungan Hilir.
Kemudian Istora, dan yang terakhir Senayan.
Nah, semua titik-titik stasiun underground itu punya keunikan.
Seperti ini misalnya betul-betul akan international lifestyle.
Karena seluruh kompleks di sini diplomat, kompleks perkantoran dan international business.
Nah, itu akan terus-menerus selama sampai di Istora. Itu uniknya karena di situ ada kawasan SCBD.
Kemudian di Senayan itu kawasan Gelora Senayan.
Jadi memang ini akan sangat membantu interaksi dengan kehidupan perkotaan.
Ini sebenarnya kalau dari kilo kan tidak terlalu jauh.
tidak terlalu jauh
Jadi itu yang ada 7 station kita.
Jadi mulai dari Sisingamangaraja kita naik, kemudian Blok M itu stasiun besar.
Kemudian Blok A.
Kemudian Haji Nawi, Cipete.
Kemudian belok di TB Simatupang itu stasiun Fatmawati.
Dan kita akan berakhir di Lebak Bulus.
Nah, di Lebak Bulus itu adalah depo.
Di mana nanti 16 set kereta kita itu akan parkirnya di titik itu.
Parkirnya di situ.
Jadi itu semacam terminalnya lah.
Karena kita kan operasinya dari jam 5 pagi sampai 12 malam.
Nah, perawatan parkir kereta itu akan di depo.
Nama lain ini khususnya nanti apa?
Ada nama tertentu kan biasanya kan kalau di London atau di kota-kota lain kan ada.
Sekarang belum dinamakan.
Jadi kita masih terima kasih usulannya.
Tapi biasanya dengan kemacetan Jakarta, belum banjir dan lain sebagainya.
Itu kan bisa dari Lebak Bulus sampai ke Bundaran HI kan bisa cukup lama ya memakan waktu.
Dengan naik MRT ini berapa lama? 30 menit. 30.
Menit dan sebenarnya luxury yang ditawarkan itu kepastian.
Jadi pada waktu sibuk jam 6 sampai jam 9 itu headway.
Jadi jarak antara kereta, waktu antar kereta itu 5 menit.
Jadi jam 6 berangkat dari Lebak Bulus.
Pasti jam 6.30 akan tiba di
Sehingga memang budaya ini akan berubah.
Karena masyarakat tidak perlu takut akan ketinggalan kereta atau apa.
Karena setiap 5 menit akan ada kereta.
Jadi serviceability-nya itu akan indikatornya adalah pada ketepatan berangkat.
Yang kedua mungkin soal kenyamanan.
Memang kita sangat berharap kultur bertransportasi itu bisa naik kelas.
Tidak harus rebut-rebutan, berdesak-desakan.
Mau tidak mau kan kita nanti harus mengubah mindset kita ya.
Mas, keamanan, tapi bersih juga.
Ini harus kita betul-betul rawat ya.
Kalau kita lihat misalnya seperti di Bangkok memang mengubah ya cara kita.
Kita melakukan commuting lah istilahnya.
Mereka yang memiliki mobil juga ini merupakan penghematan yang luar biasa ya.
Karena tidak perlu punya mobil atau tidak perlu menghabiskan bensin.
Dan juga harganya.
Pak Willy, ini apa sih sebenarnya yang nanti kita akan betul-betul rasakan dengan hadirnya MRT ini?
Dari segi bagaimana mengurai kemacetan.
Bagaimana membuat semuanya jauh lebih efisien.
Sehingga Jakarta itu betul-betul menjadi kota metropolis yang tidak kalah dengan kota-kota besar itu.
Yang pertama ini adalah branding baru Jakarta.
Bahwa Jakarta punya modern metro.
Saya kira itu yang pertama akan ditawarkan.
Yang kedua adalah titik berangkat bagaimana menyelesaikan persoalan kemacetan di Jakarta.
Karena di mana-mana di kota besar urban dengan jumlah penduduk yang kepadatannya seperti ini.
Solusinya memang semakin adalah meningkat.
Yang underground transport itu adalah satu-satunya solusi.
Dan yang terakhir saya kira yang ingin sekali budaya ini adalah masyarakat kelas menengah ke atas.
Itu berpindah menggunakan transportasi pribadi menjadi transportasi publik ketika melalui jalur ini.
Jadi bayangkan kalau sekarang target perhitungan penumpang sementara kita itu 175.000 per hari.
Kalau 100 ribu saja.
Yang berpindah itu dari kendaraan pribadi.
Dan satu kendaraan pribadi biasanya dua orang.
Itu berarti 50 ribu kendaraan pribadi yang akan kita hemat tidak masuk ke jalur ini.
Dan akan sangat signifikan sebenarnya mengurangi, paling tidak mengurangi kemacetan di area sepanjang jalur.
Dan sebenarnya bagi mereka yang memiliki mobil juga ini merupakan penghematan yang luar biasa ya.
Karena tidak perlu punya mobil atau tidak perlu menghabiskan bensin.
Nah, kira-kira nanti ini atau ini masih didiskusikan ke depan?
Berapa harga yang paling pas sehingga membuat orang juga ingin menggunakannya, tapi tidak merugikan MRT itu sendiri.
Kita lagi melakukan survei untuk memfinalisasi kira-kira yang pertama.
Karena harga akan tergantung pada tiga hal, Mbak.
Yang pertama, ridership.
Jadi berapa kira-kira penumpang yang akan menggunakan.
Karena itu dibagi dengan nilai investasi.
Dari tarif yang dimungkinkan.
Tapi satu gerbong itu atau satu kereta itu biasanya maksimum bisa memuat berapa orang?

Jadi satu kali angkut pada pagi hari itu bisa 1.900.
Kita akan punya gerbong 6.
Gerbong yang 200 sampai 250 orang.
Jadi kita bisa 1.200 sampai 1.900 sekali angkut.
Jadi memang 173.500 itu adalah target atau angka kira-kira yang sekarang.
Nah, yang kedua adalah setelah ridership surveinya.
Karena kalau terlalu tinggi kan orang nggak akan ini.
Kalau terlalu rendah mungkin apresiasi juga akan sedikit.
Nah, yang ketiga adalah subsidi yang akan diberikan oleh pemerintah.
Jadi itu yang akan kita harapkan sangat menentukan.
Berapa besar subsidi setelah kita dapat commercial rate.
Kemudian nanti akan dihitung-hitung berapa subsidi yang akan diberikan.
Yang kemudian akan menentukan berapa sih tarif dari MRT Jakarta ini.
Nah, jumlah kereta api yang akan dimiliki.
Yang fase 1 ini ada 16 kereta.
Jadi totalnya 19.
Karena satu set itu terdiri dari 6 kereta.
Yang akan kita operasikan itu secara rutin itu 14 kereta.
Jadi dua itu adalah cadangan ketika ada kereta yang rusak.
Tentu saja ini dua jalur kan ya.
Ini nanti rencananya 24 hours, 24 jam atau hanya
Dia akan mulai dari jam 5 pagi sampai jam 12 malam.
Jam 12 malam semua kereta akan masuk kembali ke Kandang. kandang. Untuk
Walaupun sebenarnya kalau lebih lama kan nanti ininya juga biayanya kan juga bisa lebih menguntungkan. Ya.
Pak Willy, dan terakhir saya di sini kan dengan dirut yang sebelumnya.
Dan mungkin kita juga ingin tahu ya.
Apa sebenarnya pesan atau dibalik harapan dengan penggantian direktur utama itu?
Apakah ada ekspektasi tertentu atau mungkin selama ini dari segi apakah aspek pembangunannya yang masih dianggap perlu digenjot lagi?
Yang pertama memang melanjutkan apa yang sudah berhasil dicapai selama ini.
Yang kedua adalah ketika itu saya memang ditugaskan untuk memfasilitasi percepatan proses pembebasan lahan.
Karena ketika itu memang.
Ada 136 lahan kritis yang membuat pekerjaan-pekerjaan stasiun di elevated itu tidak bisa berjalan.
ini masalah klasik lah bagi pembangunan infrastruktur di indonesia
Ya, kita berhasil bebaskan semua.
Jadi di Lebak Bulus, Fatmawati, Cipete, Haji Nawi, Blok A sampai Blok M itu punya masalah ketika itu.
Jadi akhir tahun lalu dari 136 itu 110 bidang lahan kita bebaskan.
Jadi ini PR pertamanya Pak Willy waktu itu.
Ini bagaimana?
Cara melakukannya, apa pengalaman yang dimiliki?
Karena biasanya rumit sekali kan ini.
Saya punya pengalaman ketika operasi pasca tsunami di Aceh dan Nias.
Dan pengalaman membebaskan lahan ketika itu saya bawa kemari.
Kunci utamanya memang berkomunikasi dengan masyarakat.
Karena tentu mereka ingin sekali melihat juga MRT sukses.
Cuman memang komunikasi yang penting sekali kita bangun dengan masyarakat. Setelah diberikan pengertian.
Dan juga mungkin harga ganti rugi yang mereka
Harga ganti rugi ketika itu saya langsung berbicara dengan Menteri ATR, Kepala BPN untuk melakukan asesmen kembali.
Jadi asesmen yang sudah dilakukan itu 2 tahun yang lalu kita lakukan asesmen sehingga masyarakat bisa menikmati harga yang lebih Yang kompetitif.
Yang lebih kompetitif. Mereka juga tidak merasa Jadi ada.
Beberapa regulasi yang dibutuhkan.
tapi memang ada dua puluh enam warga yang belum berpengalaman
Warga yang belum setuju ini ke pengadilan.
Ini nyangkutnya di mana ini?
Nah, di harga.
Oh, di harga.
Ya, asesor pemerintah waktu itu, asesor independen menilai angkanya ada di sekitar 30 sampai 33 juta.
Kira-kira ada tujuh warga yang waktu itu memprotes meminta harga yang agak tinggi sampai 140-150 juta per meter persegi.
Kemudian itu tidak bisa diselesaikan.
Pemerintah melakukan konsinyasi ketika itu.
Kemudian di pengadilan negeri sudah diputuskan.
Tapi harganya ada di 60 juta.
Jadi belum.
Ya, masih belum klop.
ini kira kira membutuhkan
Jadi kasasi yang sekarang dilakukan kasasi.
kita nunggu hasil kasasi yang sekarang
Jadi ribet ya.
Ini kira-kira membutuhkan waktu berapa lama lagi dan dampaknya terhadap deadline pembangunan ini dengan harusnya membebaskan lahan, bernegosiasi dan lain sebagainya.
Kira-kira bisa mundur berapa lama ya?
Kalau dampaknya sekarang sudah tidak ada lagi karena kita sudah bisa menjamin.
Walaupun sekarang persoalan lahan itu hanya tinggal di satu stasiun.
Haji Nawi, dan itu pun ada hanya dua titik.
Jadi Haji Nawi, stasiun Haji Nawi sudah bisa kita laksanakan, kecuali di dua titik tersebut.
Dan semua stasiun bisa terbangun.
Dan jalur kita utara selatan itu sudah bisa terbangun.
Jadi kereta tetap bisa beroperasi pada Maret 2019.
Kecuali mungkin Stasiun Haji Nawi yang agak terlambat penyelesaiannya.
Jadi untuk sementara mungkin itu dilewati.
Tapi begitu persoalan tanah Haji Nawi ini selesai.
Harapan kami sebenarnya di bulan
Ini ada keputusan Mahkamah Agung.
Kita akan percepat.
Jadi itu kendala utama yang pertama ya.
Tapi dari segi nanti kalau pendanaan saya ini pasti panjang lagi.
Tapi sebelumnya dari segi proses konstruksinya itu sendiri.
Apa yang terbesar ini kendalanya atau tantangannya?
Walaupun kan dengan mesin bornya yang luar biasa canggih, saya melihat itu.
Sampai saat ini apa?
Dan yang membanggakan sebenarnya sebagian besar pekerjaan ini.
Kecuali tunnel boring machine itu sudah bisa dikerjakan oleh putra-putri Indonesia.
Kita sedang mengupayakan untuk mengadopsi teknologi tunnel boring machine.
Jadi satu mesin itu kita minta untuk nanti diadaptasi.
Dan kemudian knowledge-nya bisa kita ambil.
Sehingga untuk membangun tunnel-tunnel berikutnya sudah bisa dilaksanakan oleh.
Jadi transfer of knowledge-nya sudah jalan.
Karena selama ini memang dengan teknologi Jepang.
Iya, dengan teknologi Jepang.
Rolling stock dan ininya semua Masih. Itu juga masih Jepang.
Itu juga masih Jepang.
Tapi kami berharap sebenarnya semakin ke depan transfer of knowledge itu memungkinkan kontribusi yang lebih banyak dari sisi Indonesianya.
Tapi juga bagus juga karena kan Jepang memang ahlinya.
Dan kalau kita menggunakan teknologi mereka.
Dan ini juga kerjasama dengan JICA.
Ini bagaimana selama ini bekerja sama dengan mereka?
Apa ada kesulitan, apakah itu berkomunikasi?
Dan dalam menerjemahkan lah dari blueprint yang di. Saya kira.
Sangat, sangat, sangat efektif komunikasinya.
Dan memang Jepang berpengalaman.
Jadi tidak salah kita berguru ke Jepang ketika terkait dengan pembangunan MRT.
Mereka punya jaringan metro.
Bahkan pengoperasiannya pun kita dibantu oleh konsultan Jepang.
Proses pendanaan juga berjalan lancar.
Dan pendanaan untuk fase 1 dan semoga fase 2 ini juga bisa di-secure oleh.
Jepang. Jadi ada konsep pemerintah ke pemerintah.
Kemudian yang mungkin perlu didorong adalah business to business.
Prosesnya nantinya dengan.

Kalau sudah siap ya, kalau sudah siap untuk dipakai. Ini.
Quality control semua. Semua. Satu yang diunggulkan.
Sesuai dengan spek ya, maksudnya kita tidak ingin kalau ada gempa, ada banjir dan lain sebagainya.
Karena mungkin dianggap ini bukan di.
Itu teknologi Jepang unggulnya di situ.
Yang pertama quality.
Jadi kualitas kita.
Tidak bisa nggak bisa ditawar-tawar.
Yang kedua aspek safety.
Jadi kalau Mbak Desi lihat bagaimana tingkat safety dalam pekerjaan konstruksi ini.
Saya kira kita perlu banyak belajar.
Dari bagaimana Jepang mengedepankan aspek safety.
Yang ketiga nanti pada saat pengoperasian.
Kalau kita lihat bagaimana metro di Jepang beroperasi.
Itu aspek pelayanan itu bagus sekali.
Jadi ketepatan waktu, kenyamanan itu.
Jadi memang it's a comprehensive package that
Kita punya paket pertama ini kita belajar dari Jepang.
Hal-hal yang tidak diperhitungkan karena memang dimulai di tahun 2013 tadi seperti yang Mbak Desi.
Tendernya di 2012 ketika itu misalnya satu contoh spesifikasi standar untuk kegempaan itu belum setinggi yang sekarang gitu.
Iya, di 2013 pemerintah mengeluarkan standar gempa baru karena tingkat kegempaan.
Daerah ini meningkat gitu.
Pak Willy sendiri ini kan sudah 9 bulan ya di sini.
Karena kan backgroundnya kan berbeda sekali kan dengan yang sekarang.
Apa kira-kira yang masih atau sekarang sudah paham betul lah ini.
Khusus mengenai pembuatan MRT.
Bagaimana melihat sesuatu itu bahwa ini dijalankan dengan benar.
Susah atau tidak sih?
Tidak susah, karena it's about management and leadership sebenarnya.
Skill itu dipunyai oleh orang-orang yang punya kompetensi.
Tentu saya tidak perlu tahu detail bagaimana melakukan boring mesin gitu ya, karena ada ahlinya.
Tapi bagaimana mengelola, bagaimana manage itu dan mengcombine-nya dengan aspek-aspek non teknis sebenarnya.
Seperti tadi, soal pembebasan lahan, soal komunikasi dengan stakeholders, itu justru menjadi aspek yang sangat penting.
Jadi perlu ada keahlian seperti itu.
Dan tentu saja soalnya soal pendanaan ya, karena ini dananya lumayan.
Melobi ya, betul.
Kebutuhan dananya kan sangat besar.
15 triliun ya.
Untuk fase 1 ini.
Dan memang kita juga ada investornya yang tentu mengharapkan ini semua sukses. Nah,
Saya dengar ini ternyata butuh dana tambahan karena.
Mungkin bisa cerita ya.
Kenapa dan apa yang dibutuhkan dan apakah ini kira-kira nanti berdampak ya terhadap deadline itu sendiri.
Karena pendanaan ini kan biasanya rumit.
Apalagi ini di sini ada pemerintah daerah, ada pemerintah pusat, ada investor, ada macam-macam kan.
Jadi memang ada hal-hal yang tidak diperhitungkan karena memang dimulai di tahun 2013 tadi seperti yang Mbak Desi.
tendernya di dua ribu dua belas
Ketika itu misalnya satu contoh.
Spesifikasi standar untuk kegempaan itu belum setinggi yang sekarang gitu.
Di 2013 pemerintah mengeluarkan standar gempa baru karena tingkat kegempaan daerah ini meningkat gitu.
Nah, dengan itu kita harus melakukan.
Dan Jepang sensitif sekali.
Begitu standar kegempaan pemerintah meningkat, kita harus menyesuaikan dengan standar nasional yang baru.
Sebagai contoh misalnya diafragma wall.
Tembok yang di depan itu yang menjadi pembatas.
Tanah dengan station kita, tadinya desain tebalnya itu cuma 80 cm.
Karena standar kegempaan nasional yang baru, kita harus perlebar menjadi 1 meter.
jadi tambah dua puluh cm
tambah dua puluh cm
Tambah 20 cm. Ini berarti kan harus ada.
Itu yang mengakibatkan penambahan.
Dari yang tadinya existingnya tidak ada, sekarang harus ada.
Tapi maaf Pak Willy, ini sesuatu yang memang tidak diketahui sebelumnya.
Atau memang tiba-tiba standar ini muncul begitu saja dan baru diketahui?
Semua ini kan sebenarnya sudah direncanakan cukup lama.
Cukup lama terjadi?
kok bisa terjadi
Cuman kemudian menyusul setelah desain dilakukan, setelah tender dilakukan, ada perubahan standar.
Standar kegempaan tadi.
Aspek lain, waktu basic engineering design tidak dihitung, tidak diprediksi bahwa akan ada utilitas.
Jadi banyak utilitas-utilitas karena sistem data kita ini belum terlalu bagus, Mbak Desi.
Jadi ketika apa?
Konstruksi dilakukan, ditemukan utilitas.
Ada saluran PAM, ada saluran gas, ada saluran air yang tadinya tidak diperhitungkan.
Untuk memindahkan itu juga membutuhkan biaya.
Jadi berapa kira-kira yang ekstra?
Ekstra dari total dana yang kita butuhkan itu, yang kita minta sekarang itu dari 14 triliun.
lumayan cukup besar
Tambahan 2,5 triliun. Tambah 2,5 triliun. Wah, lumayan cukup besar. Ini di
harapkan datang dari mana saja
Jelas investor mungkin mereka juga kurang semangat ya kalau harus ada.
Sekarang kita berkomunikasi dengan pemerintah dan pemerintah DKI sudah berkomunikasi dengan Kementerian Bappenas dan Keuangan.
Pemerintah Indonesia sudah mengajukan dan pihak Jepang sudah setuju.
Sehingga pendanaan untuk fase pertama ini kita harapkan bisa untuk yang tambahan dana tadi itu bisa datang di awal tahun depan.
Jadi bukan harus ini kocek sendiri lah istilahnya.
Karena memang kan apa tadi ada sih G2G, government to government, sehingga memang.
Tapi sudah disetujui?
Jadi tidak ada alasan untuk menunda lebih lama lagi akibat.
Hanya proses administrasi, pengadministrasian keuangan antara pemerintah Indonesia dan pemerintah Jepang yang kemudian akan nantinya akan membuat pendanaan itu akan menghasilkan kita memenuhi kebutuhan kita di tahun terakhir nantinya.
Ya, berarti mungkin ROI-nya juga harus lebih ini ya dipikirkan.
Pemindahan utilities, pipa dan lain sebagainya, ini sesuatu yang ribet nggak, Pak?
Lumayan membutuhkan koordinasi.
Karena misalnya kalau kaitannya dengan pipa gas, ya, itu berkoordinasi dengan PT Gas Negara, Pertamina, Kementerian ESDM.
Jadi banyak institusi-institusi yang kami harus berkoordinasi.
Kewenangannya ada di pemerintah provinsi.
Sehingga antara pemerintah juga harus melakukan koordinasi.
Tapi karena kami yang akan menggunakan, PT MRT yang harus datang dan meminta bantuan, memfasilitasi prosesnya agar bisa diselesaikan. Nah.
Pak Willy, ini saya bayangkan ya, di sini ada investor asing, investor lokal juga tentu saja.
Di sini ada pemerintah daerah, ada pemerintah pusat.
Ini Pak Willy nanti ditempatkan di tengah-tengah. Ini apa nih tantangan terbesar?
Apalagi nanti harus meminta persetujuan pemerintah yang biasanya harus dibawa ke DPR dulu dan lain sebagainya.
Jadi memang itulah tugasnya.
Lumayan bikin pusing juga ya.
Dan tugasnya memang harus approach, datang jemput bola ke seluruh pihak.
Dan stakeholdernya banyak sekali di pemerintah provinsi. Ya.
Ada DPRD, ada pemerintah sendiri.
Pemerintah tentu banyak sekali dinas-dinas yang terkait.
Kemudian pemerintah kota.
Kita dengan Jakarta Selatan dengan Jakarta Pusat.
Kemudian kalau pembebasan, kalau urusan-urusan saluran yang mandek, kita harus turun sampai ke tingkat kelurahan.
Kemudian sampai ke bisnis.
Jadi property developer juga kita harus komunikasi.
Dengan tingkat pemerintah tingkat pusat itu Bappenas, Kementerian Keuangan, Kementerian Perhubungan, Kementerian ATR, BPN.
Kementerian ada dua, Menko Maritim dan Menko Perekonomian.
Yang sehari-hari betul-betul, karena ini proyek strategis nasional yang betul-betul harus kita bangun.
Jadi secara rutin setiap bulan saya mengirimkan laporan.
Tetapi kemudian secara berkala any issue saya harus terbuka dan melaporkan.
Supaya stakeholders tadi bisa membantu kami.
Selama ini Pak Willy melihat ada misalnya bukan penyalahgunaan dari dana itu sendiri.
Atau mungkin salah beli atau dan lain sebagainya.
Boros atau mungkin bocor ke sana kemari.
Ini karena ini kan besar sekali kan dananya.
Dan juga harus ada monitoring supervisi yang betul-betul ketat. Betul.
Kalau mau saya jelaskan sedikit tentang bagaimana pengawasan yang dilakukan.
Di setiap paket tentu ada pengawasan yang namanya pengawasan internal.
Jadi supervisi dilakukan langsung oleh sebuah konsultan yang juga ditenderkan.
Ketika itu melakukan pengawasan dan.
Mereka harus datang di lapangan.
Lapisan kedua tentu dari MRT Jakarta.
Saya punya tim sendiri.
Di setiap titik kita menempatkan engineer kita untuk mengawasi.
Di dalam kita mempunyai satuan pengawas internal.
Jadi ada auditor kita yang mengawasi quality control pada saat pembayaran.
Kemudian lapis berikutnya adalah pemerintah provinsi dan pemerintah pusat.
Jadi setiap kali pembayaran ada tim verifikasi.
Ada tim verifikasi yang terdiri dari berbagai unit integratedly.
Untuk mengawasi proses.
Kemudian yang eksternal tentunya kita diaudit ya.
Diaudit oleh kantor akuntan publik.
Untuk tadi yang Mbak Desi sampaikan.
Kita meminta bantuan BPKP.
Untuk melihat kewajaran dari tambahan dana.
Dan sudah lulus.
Sudah lulus tanpa pengecualian.
Ya, jadi sudah diizinkan.
Tetapi kemarin Pak Gubernur minta lagi.
Untuk diaudit lagi.
Jadi kita sekarang hire lagi.
Lelang lagi untuk konsultan third party.
Third party review untuk memeriksa lagi.
Kewajaran harga dan ketepatannya.
Baru kemudian masuk ke proses pembayaran.
Jadi lapisannya sangat banyak.
Dan tentunya saya terbantu sekali dengan kualitas dari teman-teman kontraktor yang bekerja di sini.
Mereka cukup profesional.
Sangat profesional Jepang.
Dan didampingi oleh kontraktor-kontraktor nasional yang punya kualitas profesionalisme yang
Ini taruhan untuk bangsa.
Dan ini penting sekali.
Karena kita melihat ya.
Biasanya proyek infrastruktur nanti ujung-ujungnya ya masuk pengadilan.
Ada penggelapan dana,
Penggelembungan harga dan lain sebagainya.
Jadi dengan adanya investor.
Khususnya dari Jepang ya.
Mereka sangat strict, ini sangat membantu.
Untuk memastikan nanti di masa depan.
Ternyata wah ada masalah nih.
Harus bisa dipercaya.
Jadi trust level itu harus sangat tinggi.
Karena kalau trust itu tidak ada,
Saya kira ke depan kita tidak akan bisa dipercaya.
Jadi sebagai anak bangsa kita ingin membuktikan bahwa putra putri Indonesia bisa mengerjakan proyek ini.
Dengan tingkat transparansi dan akuntabilitas yang baik.
Dan kalau bisa ini jangan jadi lahan untuk koruptor.
Uangnya begitu banyak.
Dan tentu saja di sini tumpuan harapan.
Harapan publik tuh ada di sini.
Di London itu pernah terjadi kebakaran di bawah.
Dan itu menimbulkan banyak sekali korban.
Atau kalau di kita kan gempa dan lain sebagainya.
Nah, safety yang paling mengkhawatirkan, Pak Willy ini?
Nah, bagaimana nanti kalau fase 2 dimulai?
Ini tahun 2000 berapa?
Rencananya sudah dimulai desainnya sekarang yang fase 2.
Dan kemudian yang akan kita lakukan sekarang adalah proses negosiasi loan.
Jadi pihak Jepang juga sudah datang.
Fact finding mission sudah yang ketiga.
Akan datang lagi pada bulan Agustus, Mbak Desi.
Kita berharap juga penganggaran itu akan datang tahun depan.
ini sekitar yang fase dua
Sekitar yang fase 2 itu kita usulkan 25 triliun rupiah. Jadi
Lebih besar dari fase 1.
Karena tadi kalau fase 2 ini akan terdiri dari tambahan yang tadi.
fase pertama yang dua lima plus dua puluh dua lima triliun
Plus 22,5.
Triliun. Kenapa lebih mahal? Atau menjaga-jaga supaya nanti tidak?
Jadi feasibility study ya.
Jadi dasar angka itu didapat sama dengan yang fase 1.
Itu adalah feasibility study yang sudah dilakukan beberapa tahun yang lalu.
Nah, nanti kita akan dapat harga yang lebih pasti di basic engineering design.
Jadi setelah basic engineering design, kami berharap groundbreakingnya itu pada sekitar Oktober atau November tahun 2020.
Nah, kenapa tadi lebih mahal?
Karena memang ini semua underground.
Jadi 8,3 km itu underground, dan yang uniknya nanti akan di Hayam Wuruk Gajah Mada itu.
Trase kami itu akan ada di bawah Kali Ciliwung.
Sampai akan masuk di Kota Tua.
Nah, di Kota Tua itu memang Ya, harus betul hati-hati.
Harus betul hati-hati karena nilai sejarah dan arkeologinya tentu harus diperhitungkan.
Jadi konsultan sedang bekerja untuk menentukan kira-kira harga pasti dari konstruksi itu.
Pastikan bahwa kali ini blueprintnya juga. Harus.
Betul, dan semua kemungkinan itu sudah diperhitungkan sehingga tidak tiba-tiba tidak ada harga yang meningkat lagi ya.
Untuk gempanya juga sudah harus dimulai.
Willy, ini kan setelah terjadi lah istilahnya.
Ini bukan hanya untuk kita dari poin A ke poin B, tapi ada kehidupan nilai ekonomi yang akan dibangun yang menunjang.
Nah, biasanya kan kalau di negara-negara lain atau di kota-kota lain, di sini juga ada mallnya.
Ada tempat orang berdagang dan lain sebagainya.
Ini nanti bagaimana istilahnya pembagian lapak-lapaknya?
Siapa yang bisa berinvestasi.
Memanfaatkan dan lain sebagainya karena ini akan menjadi lifestyle ya.
Betul sekali, Mbak Desi, dan saya selalu mengatakan this is not just about transport business, it's a lifestyle business.
Kenapa? Karena sebenarnya transportasi itu elemen yang memicu terjadinya kehidupan bisnis baru.
Bayangkan 175 ribu penumpang yang melalui jalur ini kan itu bangkitan ekonomi baru.
Sehingga konsep yang mulai kita kembangkan di setiap stasiun namanya Transit Oriented Development.
Jadi akibat adanya transit system itu akan menghasilkan pertumbuhan baru pada kawasan-kawasan seperti itu.
Apa yang kita lakukan sekarang, kita menyiapkan master plan dari kawasan-kawasan itu.
Jadi 13 stasiun kita siapkan master plan, kemudian kita tata.
The first three businesses yang kita mulai sekarang itu adalah salah satunya retail di setiap station.
Selain telecommunication dan advertisement itu dibuka secara transparan, kita beauty contest kan nanti kita akan buka kepada tadi.
Private sectors untuk silahkan masuk dan melihat potensi bisnis yang mereka bisa berpartisipasi di setiap station di MRT fase.
Iya, di sini kan bisa ada kafe, ada restoran, ada toko. Betul.
Ada empat bisnis utama. Yang pertama tadi food and beverage, kemudian fashion, kemudian convenience store, dan yang terakhir ATM dan supporting.
Itu akan terjadi di lantai atas.
Jadi di ticketing.
Kalau udah di platform ini naik dan memang tidak akan diperkenankan untuk makan minum di kereta.
Jadi makan minumnya di atas.
Iya, dan kita ini sebenarnya nanti akan merupakan hub ya dari MRT ini.
Di sini nih bisa terkoneksi ke mana-mana, kanan kiri.
Kalau yang di stasiun yang di depan itu akan ada 5 moda transport.
Jadi itu di bundar Dukuh Atas.
Kereta bandara juga akan segera berfungsi.
Kemudian LRT nanti yang masuk dari Cawang itu akan di titik itu.
Jadi pengelolaan pergerakan orangnya harus di sini.
Kalau yang di sini, Mbak Desi, kita akan mengalami integrasi sempurna dengan bus Transjakarta. Itu.
Jadi memang salah satu kunci penting untuk memastikan penumpang menggunakan transportasi publik adalah integrasi dengan feeder sistemnya gitu.
Karena penumpang banyak yang datang dari luar Jakarta.
Kita berkoordinasi dengan seluruh moda transportasi feeder untuk memastikan dia berintegrasi dengan semua stasiun-stasiun kita.
Taruhlah kita fast forward tahun 2030.
Ini kita sudah MRT sudah punya, LRT sudah ada, Transjakartanya juga mungkin jauh lebih bagus, lebih efisien.
Ini apa kira-kira yang kita bisa bayangkan yang akan terjadi ya di Jakarta ini?
Seperti kota-kota besar, orang masuk ke Jakarta tidak lagi menggunakan kendaraan pribadi.
Di mana-mana kita ke London, Paris, bahkan Hong Kong, mereka semua dari rumah, semua menggunakan transportasi publik yang nyaman, integrasinya bagus.
Dan interkoneksi antara seluruh jaringan itu dengan pusat kegiatan ekonomi itu berjalan baik.
Nah, kita kenal dengan istilah kalau di MRT rail property business.
Karena rail dan properti, kalau kita lihat misalnya di Hong Kong, semua di atas mall itu pasti di bawahnya ada rail.
Sehingga memang orang nggak punya pilihan lain daripada bayar parkir mahal, bawa kendaraan yang susah nyari tempat parkir, mending turun ke bawah basement kemudian dapat rel.
Jadi itu yang saya bayangkan kira-kira akan membuat Jakarta ideal bagi warganya untuk semakin nyaman.
Menghemat waktu juga ya dan menghemat kocek.
Ya, ini kita masih dari dulu nih sebenarnya mimpinya. Saya ingat.
Dari 20 tahun yang lalu dengan adanya wah mimpi monorail, tapi biasanya mimpinya akhirnya hanya.
Mudah-mudahan ini terwujud.
Willy, ini mengenai masih ada masalah yang saya lihat ini paling sering kalau kita lihat ya adalah maintenance, perawatan.
Kita punya barang bagus, barang baru.
Impor dan lain sebagainya.
Tapi ketika penggunaan itu terus tidak dirawat, belum onderdilnya ternyata tidak ada dan lain sebagainya.
Sementara ini kan nanti non stop.
Nah, ini bagaimana ke depan? Siapa yang akan mengelola ini semua?
Ini juga menjadi mandat dari MRT.
Jadi PT MRT itu punya tiga mandat.
Bangun infrastruktur, operasi dan pemeliharaan, dan kelola bisnisnya.
Jadi 2 tahun sebelum beroperasi kami sudah punya divisi pemeliharaan.
Jadi sekarang ini kita udah melakukan benchmarking.
Kita udah mulai kerjasama tadi untuk memastikan tadi supply chain.
Karena satu baut yang hilang saja bisa membuat kereta itu tidak berjalan.
Dan itu saya kira yang sekarang kita pastikan produk atau package-package yang nantinya dibutuhkan untuk pemeliharaan itu bisa tidak terhambat ketika dibutuhkan.
Yang kedua, dan ini yang paling penting karena sebenarnya semangat memelihara dari masyarakat.
Itu yang paling penting.
Satu metro di luar negeri baru satu minggu dioperasikan sudah kehilangan kursi. Sudah.
Jadi kos pemeliharaan itu sebenarnya akan naik ketika masyarakat tidak ikut memelihara.
Jadi saya sangat berharap bahwa pada saat dia dipelihara masyarakat merasa memiliki.
Ada budaya yang berlain mengenai transportasi ketika mereka masuk ke MRT.
Semangat atau kultur untuk antri.
Karena kalau ini nanti kan.
Ini nanti tiketnya berupa apa?
Jadi akan pakai kartu dan itu akan cepat sekali.
Ada tiket terusan yang akan kita berikan ya.
Dan mereka masuk.
Teknologinya di sini pakai platform screen door.
Jadi keretanya akan sangat otomatis.
Otherwise nanti penumpang nggak bisa keluar karena lokasi pintunya nggak match dengan platform screen door.
Oh, jadi ini semua.
Kereta itu tidak akan dikontrol oleh masinis, tapi ya dari operation command.
Jadi ini driverless nanti semua?
Tetap ada masinis.
Cuman pada saat mau menutup pintu dan pada saat emergency.
Jadi karena dia by communication line, nanti dia akan dikontrol dari sana.
Waktu berangkatnya meninggalkan station, kereta berikutnya berangkat harus on time.
Itu diprogramkan dari Lebak Bulus.
Mungkin nanti harus ada sosialisasi atau edukasi bagaimana cara menggunakannya.
Karena ini kan harus jelas ya, mungkin cara mengantre, beli tiket di mana dan lain sebagainya.

Sudah harus dipikirkan.
Ya Pak Sudah harus dipikirkan dan memang mulai tahun depan kita mulai melakukan istilah kami bukan hanya sosialisasi tapi advocacy.
Bagaimana menggunakan MRT.
Stasiunnya seperti apa.
Mungkin ada stasiun yang kami buka untuk menunjukkan bagaimana caranya menggunakan MRT.
Tiketingnya dan budaya yang harus ada ketika MRT ini beroperasi.
Kalau dari segi safety, apa kira-kira yang paling membahayakan?
Saya ingat waktu dulu di London itu pernah terjadi kebakaran di bawah ya, di King's Cross waktu.
Dan itu menimbulkan banyak sekali korban.
Atau kalau kita kan gempa dan lain sebagainya.
Nah, safety yang paling mengkhawatirkan Pak Willy ini sebenarnya apa?
Isunya yang harus.
Kalau isu yang paling
Khawatirkan mungkin orang yang masuk menerobos.
Jadi kan memang ini lagi dibicarakan apakah memang proses screening orang yang masuk ini bisa memastikan bahwa orang yang masuk itu benar-benar kebutuhannya untuk.
Apalagi sekarang ancaman teroris.
Ancaman terorisme.
Itu pernah ya di Madrid ya, di kereta api mereka.
Rusia kemarin itu sudah terjadi.
Jadi itu kita sekarang ada di line itu.
Apakah kita akan melakukan proteksi penuh?
Yang akan tentu akan mengurangi tingkat kenyamanan karena.
Dan memperlambat juga.
Pernah atau Kang?
Tapi itu terjadi di India dan di Cina.
Atau kita akan membebaskan penumpang pakai CCTV.
Kemudian betul-betul intelligence passengers itu akan melihat bahwa mari kita bersama-sama mengamankan fasilitas penting ini.
Tapi kira-kira dari segi apa yang harus ditempatkan di situ mungkin penjaga atau banyak. Penjaga.
Ada CCTV. Security.
Jadi di setiap station kita akan lihat intelligence CCTV itu mulai kita fungsikan untuk memonitor.
Ini disiapkan semua sedini mungkin.
Kita coba berkoordinasi dengan kepolisian ya.
Untuk memastikan bahwa mereka melihat seluruh instrumen-instrumen.
Di mana nanti titik-titik vital yang perlu penjagaan.
Ya, mudah-mudahan nggak.
Terjadi, tapi kan sekarang kan susah ya.
Apalagi ini kan tempat yang banyak sekali orang berkumpul.
Yang betul-betul teknologi Jepang itu adalah tunnel boring machine.
Karena itu memang belum punya.
Tapi kalau ini kita udah oke lah. Kita
Udah bisa dibanggakan, bahkan teknologi beton kita itu udah bisa dijual ke mancanegara juga gitu.
Dengan adanya proyek seperti ini kan tentu membuat lapangan kerja yang cukup banyak.
Selama ini berapa orang yang?
Sekarang yang bekerja di sini, di bawah ini saja itu sekitar
Tapi kalau di total untuk fase 1.
Fase 1 itu sekitar 4.000 sampai 6.000 pekerja.
Itu yang bekerja mulai dari Lebak Bulus sampai ke Bundaran HI.
Plus yang melakukan persiapan railing.
Rolling stock tadi, kereta.
Itu sekitar 4.000 sampai
6.000 pekerja. Wow, lumayan.
Peaknya terjadi pada tahun ini ketika kita akselerasi.
Memang waktu ini yang paling banyak.
Tapi mungkin akan mulai menurun tahun depan.
Karena pekerjaan konstruksi sudah mulai berkurang.
Dan kita mulai masuk ke finishing dan persiapan.
Finishingnya harus rapi nih.
Tapi pada saat yang sama kita mulai masuk ke fase berikutnya.
Ini pastikan juga ada pekerjaan baru yang dibuka.
Karena ini kan untuk pertama kalinya kita miliki MRT.
Berarti harus ada orang-orang atau karyawan atau pekerja yang memang khusus ya untuk ini.
Ini dibayangkan nggak kira-kira berapa orang yang dibutuhkan untuk operating?
Untuk fase 1 ini kita akan butuh 400 orang.
Yang terdiri dari mulai dari masinis, petugas di depo, petugas di Operation Command Center.
Kemudian petugas di kereta, petugas di stasiun.
Jadi setiap station itu akan ada sekitar 8 sampai 10 orang yang akan menjaga station.
Kita memperhitungkan ada 400 orang.
Orang kita rekrut pada tahun ini.
Jadi pekerjaan-pekerjaan vital seperti masinis.
Karena masinis ini kita latihnya tidak di Jakarta.
Kita baru punya yang teman itu di Kuala Lumpur.
Jadi kami mengirim masinis pertama kami ke Kuala Lumpur kemarin dengan Prasarana Malaysia untuk dilatih.
Jadi mereka Kenapa nggak langsung ke Jepang? Atau Memang.
Karena memang Jepang merekomendasikan yang pertama sistem yang di Malaysia itu sama dengan sistem yang ada di sini.
Yang kedua, faktor bahasa.
Masinis-masinis kita itu lebih gampang di train budayanya dengan masinis-masinis Malaysia.
Jadi itu faktor yang dimungkinkan.
Kalau ke Jepang memang akan ada pembelajaran bahasa Jepang lagi.
Jadi itu faktor yang memang sangat diperhitungkan.
Harganya bisa kita tekan lebih murah.
Tapi dalam jangka panjang, 2 tahun yang akan datang, kami mentargetkan untuk punya yang namanya MTR Academy.
Jadi MRT Academy itu adalah training center yang mulai mempersiapkan tenaga-tenaga MRT nantinya untuk mengoperasikan fase-fase.
Dan bisa direplikasi nanti kalau di kota-kota lain.
Jadi fase pertama ini memang masih mengandalkan ilmu atau tenaga dari Jepang.
Tapi fase kedua mudah-mudahan dari lebih banyak dari Indonesia-nya.
Tapi sementara itu yang bahan bahan ini semua juga sudah bisa lokal kan?
Sebenarnya kalau lihat ini semua dari Indonesia.
Ini produk produk beton ini semua dari Indonesia.
Yang betul-betul teknologi Jepang itu adalah tunnel boring machine.
Karena itu memang belum punya. Gitu.
Tapi kalau ini kita udah oke lah.
Udah bisa dibanggakan.
Bahkan teknologi beton kita itu udah bisa dijual ke mancanegara juga gitu.
Dan mudah-mudahan juga nanti suatu hari kereta apinya juga bisa buatan Lokal. Indonesia.
Karena ada LRT yang sudah buatan Indonesia juga kan.
Kita berharap fase berikutnya kita mulai melibatkan industri nasional.
Ngomong-ngomong harga satu kereta api itu berapa ya?
Kira-kira ada di sekitar, jadi totalnya kira-kira 12 miliar rupiah.
Itu harga satu set kereta.
Dan life span-nya berapa?
Lifespan-nya bisa sampai 30 tahun. Oh, 30 Tahun ya? 25.

Kereta kita ini kereta baru.
Jadi akan sangat bagus ya.

Kemudian kita lihat lagi apakah bisa di-expand.
Tapi normal 25-30 tahun kereta harus.
Harus ganti ya, oke.
Pak Willy, ini saya masih masalah gempa ini ya.
Apalagi kalau kita lihat di Jepang kan sering sekali terjadi.
Ini kalau misalnya ada gempa, ini apa?
Listriknya mati atau apa yang akan terjadi kalau misalnya terdampak atau tidak?
Misalnya gempa 7 dalam skala Richter.
Jadi memang dengan standar kegempaan yang kita pakai sekarang ya.
Kita berharap pada sampai dengan 8-9 skala Richter konstruksi ini masih aman.
Cuman tentu yang mungkin bisa diharapkan akan terjadi adalah goyangan.
Tapi struktur bawah tanah lebih aman daripada struktur elevated.
Karena ini compact.
Jadi dia tanah compact justru yang elevated karena itu tiang.
Jadi struktur tiang lebih sensitif terhadap pengaruh kegempaan.
Kita mengantisipasi kemungkinan kalaupun terjadi shortcut listrik.
Maka ada proses evakuasi yang harus dilakukan.
Dan ini kalau Mbak Desi lihat yang di samping ini.
Ini adalah jalur untuk melakukan evakuasi.
Jadi kalau misalnya tiba-tiba ada emergency, ada krisis yang menyebabkan kereta berhenti di tengah.
Penumpang itu akan keluar dan diantar lewat.
Oh, jadi bisa ya.
Harus proses evakuasinya sudah kita perhitungkan.
Kalau terjadi misalnya kebakaran, ada jalur khusus yang akan fire brigade akan turun untuk segera memadamkan api. Jadi memang Dan itu
Dan itu harus perlu di maintain ya.
Maintain. Jadi dirawat. Kulturnya harus kita punya. Kadang.
Infrastrukturnya udah siap.
Ada pintu darurat ternyata dikunci.
Hal-hal seperti ini.
Kalau banjir karena Jakarta memang hobi banjir ini.
Memang secara khusus konstruksi ini didesain untuk protecting situasi banjir di Jakarta.
Jadi di bawah, yang pertama di bawah tempat kita duduk ini ada satu drainage besar.
Jadi kalaupun air masuk ke titik ini, dia akan dipompa keluar.
Di setiap stasiun ada pompa.
Dan di paling atas itu akan ada protections.
1,5 meter kalau banjir itu sampai 1,5 meter di atas bangunan.
Jadi ini yang sekarang kita siapkan.
Kuncinya, Mbak Desi, adalah kultur kita memelihara.
Jadi itu biasanya karena kadang-kadang kalau accident datang kita nggak siap.
Nah, ini yang mungkin kita belajar betul-betul dari.
Dan repotnya kalau tidak siap.
Sementara kita di bawah tanah ya repot juga.
Pak Willy, terima kasih banyak ini atas informasinya.
Ini bagaimana 9 bulan di sini dari segi stress level yang paling sulit sebenarnya dalam menjalankan pekerjaan ini?
Sebenarnya tidak, hampir tidak.
Yang paling merupakan tantangan sebenarnya adalah bagaimana memastikan yang sudah kita rencanakan itu kita laksanakan.
Karena kita taruh ini dan caranya itu memang kita akan merasa nyaman kalau kita turun ke lapangan.
Dan ngelihat bahwa we are dan selesaikan problemnya di lapangan gitu.
Yang membuat saya kadang-kadang nggak bisa tidur kalau udah mulai ada 2%, 3% gitu.
Dan pembebasan lahan ini itu ya.
Ini proyek yang kita semua nanti nantikan.
Jadi mudah-mudahan semuanya mulus.
Dan semua deadline, tenggat waktu dipenuhi.
Dan juga hasilnya memuaskan.
Tapi yang lebih penting lagi nanti kalau kita sudah.
Kita tentu bangga, tapi kita harus pastikan kita semua bantu merawat ya.
Dan mengubahlah mindset yang selama ini mungkin terus terang kita kurang perhatikan ya.
Buang sampah di mana-mana.
Dan tidak mau antri dan sebagainya.
Sekali lagi terima kasih banyak, Pak.
Kasih banyak. Tapi tidak.
Ada salahnya mungkin sebelum dipasang rolling stocknya.
Diadakan 5K atau 6K ini ya?
Atau kita coba jalan.
Nggak tahu.
Mungkin kalau jalan bisa. Jalan ya.
Kita mau coba jalan ke.
Blok M ya.
Ke arah sana.
Ya, demikian insight kali ini bersama Direktur Utama dari MRT.
Langsung di bawah Tunnel Bundaran HI.
Dan kita harapkan bahwa.
Proyek ini berlangsung dengan mulus.
Tidak ada lagi kendala.
Sehingga kita akan bisa menikmati ya MRT yang pertama di Indonesia.
Tidak lama lagi.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Dan yuk, Pak Willy, kita jalan.